Kamu dan adikmu Riza ada hak di rumah ini.
Tapi kenapa mendadak begini?
Pokoknya Mama cepet ambil surat-surat rumah ini sekarang.
Hendrik nggak mau buang-buang waktu.
Tapi nanti kalau rumah ini sudah dijual.
Mama boleh kan tinggal sama kamu?
Mama ingin dekat sama cucu Mama, Henry.
Lihat Risa sama Hendrik nggak?
Hari ini ada.
Ya udah, terima kasih ya.
Anak-anakku nggak ada di sekolah.
Aku menyesal ya Allah.
Aku kangen sama anak-anak, Mas.
Aku menyesal, Mas.
Aku menyesal, Mas.
Kalian berdua ke mana?
Mama keras sama kalian.
Demi kebaikan kalian.
Mama menginginkan kalian.
Menjadi anak-anak yang kuat.
Dan anak-anak yang pintar.
Mama menginginkan kalian berdua jadi orang yang hebat.
Mama kangen sama kalian, nak.
Ya Allah, pertemukan hamba dengan anak-anakku itu, ya Allah.
Mungkin hanya di tempat inilah hamba bisa bertemu dengan mereka.
Di makam ayah mereka ini.
Pertemukan kami ya Allah.
pinter anak mama
Pak, ini Damar anak Hendrik.
Dan ini Indah, istri Henry.
Kamu sudah besar sekarang.
Maafin Hendrik ya, baru bisa ngenalin mereka sekarang.
Ya Allah, semoga arwah Bapak diterima.
Semoga papa kamu tenang ya, Mas ya. Iya, sayang. Yuk. Sini.
Mama.
Waktu itu Mama terus mencari-cari kalian berdua tapi gak ketemu.
Bukannya Mama udah gak anggap Hendrik sebagai anak Mama?
Tega-teganya Mama mengusir Hendrik dan Risa.
Mama kaget kan kalau Hendrik bisa ke rumah nenek sendiri.
Hendrik dan Risa nggak dikenalin ke nenek sendiri.
Udah Mas, yuk ah. Ngapain sih di sini?
Mama bersalah, Nak. Mama mohon, jangan tinggalin.
Mama, nak.
mama mohon jangan tinggalin mama nek
Gedung Brilian roboh.
Kenapa bisa roboh?
Cepat panggil arsiteknya sekarang.
Suruh meeting ke kantor saya.
Hamba ingin berkumpul kembali dengan anak-anakku, ya Allah.
Buatlah mereka untuk kembali lagi ke rumah ini.
Berkumpul dengan hambamu ini ya Allah.
Boleh halangin Mama untuk menghukum.
Syukurlah kamu pulang juga ke rumah ini, Nak.
Ma, Hendrik lagi butuh uang banyak.
Perusahaan Hendrik ada masalah besar.
Harapan Hendrik cuma rumah ini.
Maksudmu kamu mau rumah ini mama jual?
Hendrik ingetin ya, Ma.
Ada hak Hendrik atas rumah ini.
Ini kan rumah peninggalan Papa.
Mama tahu kamu dan adikmu Riza ada hak di rumah ini.
Tapi kenapa mendadak begini?
Pokoknya Mama cepet ambil surat-surat rumah ini sekarang.
Hendrik nggak mau buang-buang waktu.
Tapi nanti kalau rumah ini sudah dijual.
Mama boleh kan tinggal sama kamu?
Mama ingin dekat sama cucu Mama, Henry.
Mama cepat ambil surat-surat rumah.
Kamar yang kosong cuma ada ini.
Semuanya udah keisi penuh. Mama bisa kan bersihinnya? Iya. Ya udah. Lap sama sapunya ada di belakang. Bisa kan nyari sendiri? Ya udah, aku mau udah.